Berhenti, berhenti. Seragam, seragam, seragam.
Makasih ya Pak udah pakai aplikasi ya.
Ayo cepat cepat masuk, masuk.
Makasih ya botol kecap, lo udah percaya sama gue.
Semua udah bantuin gue tadi.
Jangankan di DO dari sekolah.
Mau di DO dari bumi aja gue siap kok.
Yang penting gue bisa berdua terus sama.
Biar gimana pun, gue ada andil dalam kebencian Arin sama kerupuk kulit.
Gue bener-bener harus bantu kerupuk kulit.
Buat buktiin kalau dia itu nggak bersalah.
Are you okay, baby?

Gue takut lo sampai kayak geger otak.
Udah.

Yang gue pikirin itu gimana gue besok, Bella.
Mi, aku gimana nih Mi besok Mi?
Aku takut banget gimana.
Besok bakal berkoar-koar dan bilang.
Kalau aku tuh udah baik-baik aja.
Yang ada aku bakal dihujat balik.
Sama anak anak satu sekolah, Mi.
Ya.
Tapi kan nanti kalau mereka nggak punya bukti apa pun.
Saran Mami, sebaiknya besok kamu masuk sekolah.

Kondisi kamu sudah mulai membaik.
Rifki dan Michelle menyebar.
hoax tentang kamu
Tentang kamu.
Udah deh kalau gitu.
Kok kamu masih di sini aja?
Eh.
Tadi Arin nyuruh saya nginep di sini, Tante.

Lo pulang aja, gue udah gak mood ya.
Udah lo pulang aja.
Ih.
Ih, ngeselin banget sih si Arin.
Tadi aja dia maksa-maksa gue ke rumahnya.
Sekarang malah gue disuruh pulang.
Vero.
Kenapa sih?
lo tuh kenapa sih
Papa jadi punya ide buat bikin acara tunangan segala.
Aku juga gak kepikiran.
Aku yang tadi. Vero, lo tau sendiri kan?
Gue tuh belum siap banget.
Kalau semua orang tahu tentang.
Aku juga gak ada maksud.
Untuk semua orang tahu tentang hubungan kita.
Lo harus bikin papa batalin niatnya nyuruh kita tunangan.
Terus gimana caranya?
Ya gue gak tahu, Vero.
Dan gue gak mau tahu juga.
Gimana caranya lo harus temuin caranya.
Sementara ini adalah hal yang paling gua harapin terjadi dalam waktu dekat, Ra.
Gak akan ada lagi orang yang bisa rebut lo dari gue.
Masa udah setengah jam gue nunggu gak bisa-bisa.
Aplikasinya error atau gimana sih ini?
Aduh, kalau gini kan gue telat.
Mau ngapain lo ke sini?
Tunggu ojol tapi tidak datang-datang.
Beta sengaja datang ke sini itu.
Dengan senang hati mau jemput nona.
Karena beta tidak mau sekali nona punya mood itu.
Pagi-pagi lagi sudah hancur.
Karena nanti hari-hari nona itu jadi kelabu toh.
Gak, gue mau naik taksi aja.
Kalau ada taksi, pasti nona sudah naik dari tadi toh? Hah?
Sekarang lebih baik nona naik beta punya motor saja.
Beta akan antar nona manis ini dengan sangat berhati-hati.
Sebenarnya gue masih kesel banget sih sama Nadif.
Tapi kalau gue tolak, ntar gue malah telat dong.
Nona yakin tidak mau?
Oh ya sudah, kalau begitu beta jalan.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Tapi lo gak usah kegeeran dulu.
Gue cuma mau karena ojol nggak dapet dapet dari tadi.
Nona, apa pun alasan Nona, beta akan sangat memahami itu.
Sebetulnya ini misi yang menyiksa ya.
Beta punya senyuman terasa sia-sia diberikan sama perempuan anak IPA ini.
Bisa celaka toh kalau dia baper benaran sama beta.
Cabut.
Jadi gak enak kan auranya.
Riva harus belain cowok gak jelas kayak si Farel.
Udah kelakuan kayak berandalan.
Berhenti, berhenti. Seragam, seragam, seragam. Dirapiin, dirapiin. Oh, susah bener. Makasih ya,
Udah pakai aplikasi ya. Ayo cepat cepat masuk masuk. Pak Tarno, selamat pagi. Selamat pagi.
Michelle. Michelle. Berhenti. Pak, saya udah telat. Pasal apa lagi saya?
Apaan sih, Pak?
Kamu tinggi juga ya.
Tinggi. Udah Pak, saya masuk kelas ya, Pak ya. Bentar, sini, sini, sini dulu, sini, sini.
Saya masih kalah tinggi. Kalau mau tinggi pakai heels, Pak. Ya, Masuk kelas aja ya, Pak.
Ini baru lebih tinggi saya. Ayo, silakan masuk, silakan.
Makasih ya, Pak. Sama-sama.
Arin, lo udah masuk aja, udah sehat emangnya? Ada patah tulang nggak? Atau gegar otak? Lo kan jatuh.
Dari atas tangga sampai guling.
Gue udah baikan kok. Cuman ya emang kata dokternya gak ada luka yang serius.
Tapi gitu deh, Tin.
Gue jadi trauma banget sama ketinggian.
Oh, segitu efeknya.
Meli, Dina, sini. Arin udah masuk sekolah.
Gara-gara Michelle tuh. Gila ya, masih tenang-tenang aja dia. Udah nyerang lo kayak gitu.
Belum dihukum lagi.
Merasa spesial banget tuh anak.
Mentang-mentang dibelain sama Pak Basuki, ya kan?